Ketemu gue lagi di sini dan ingat-ingat lo bawa boneka.
Nikah yang ini. Yang ini gue nggak mau yang lain, oke? Yang ini.
Kamu di situ dulu sekarang.
Jadi hiasan tas aja ya.
Aduh, juragan nih. Ih.
Cium aja deh juragan ya.
Pokoknya nggak boleh ada yang tahu kalau kamu tuh bukan boneka.
Ih, juragan mah. Ya.
ya main sama bolpen ya
jangan mau mampus
Loh, kok lo malah tanya gue?
Seharusnya gue yang nanya lo itu kenapa.
Gue jadi nggak enak sama fotografer gue.
Sorry banget, Theo. Kemarin gue soalnya ada acara mendadak sih.
Oh, jadi kemarin lo.
Oh, lo itu ada acara kemarin ya?
Iya, tapi.
Gue boleh lihat kan?
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Lihat. Eh, Beo, bentar.
Apaan sih ah? Lu kayak anak kecil aja.
Ntar rusak, ini boneka gua soalnya.
Ya kan mikirnya macem-macem sih lo.
Tapi kalau gue perhatiin boneka lo itu mirip sama siapa tuh yang sering sama lo sih?
Mini itu dia penyihir yang jadi boneka ya kan?
Sedeng banget sih lo bisa pikiran kayak gitu.
Enggak lah.
Ini boneka gua, mana mungkin dia berubah jadi penyihir lo.
Jual ke gua, lo dapat duit banyak dari gua. Gimana? Mau?
Ini boneka koleksi gue, jadi gue nggak bisa jual.
Gini, gue bayar lo untuk harga boneka ini 100.000.
Tetep gak bisa.
Juta buat lo.
Gawat nih, mainan juragan mata duitan lagi.
Beneran, lo 5 juta mau?
Iya, gue jual 5 juta.
Ya udah berarti besok lo ketemu gue lagi di sini dan ingat-ingat lo bawa boneka yang ini.
Yang ini gue nggak mau yang lain, oke? Yang ini.
Gue bisa beli makan apa aja tuh tiap hari.
Kamu ngapain ini di kelas nyium-nyium sembarangan lagi?
Juragan tega banget sih.
Ya ampun, Mini.
Itu tuh cuma akal-akalan doang.
Dengan maksud kamu cari cincinnya di rumah Theo.
Pokoknya Mini gak mau dijual.
Ya ampun, Mini.
Aku jual kamu itu tuh.
Biar kamu bisa selidikin cincin itu ada di rumah Theo atau enggak.
Ini pokoknya nggak mau dijual.
Mini, bercanda keterlaluan, Mini, ini tinggi banget.
Mini cepetan pindah tempat.
Pokoknya juragan janji dulu, juragan gak bakalan jual Mini.
Iya, janji nggak akan jual.
Udah cepetan sekarang.
jangan jual lagi ya keren
Dengan uang ini berarti.
Gue akan ngedapetin si penyihir Mini.
Tolong keluarkan saya dari sini.
Berarti koleksi penyihir gue.
Bertambah satu lagi.
Dan setelah itu gue bakal bisa.
Gue jadiin kambing semuanya.
Theo, gue minta maaf banget.
Gue gak jadi jual mini.
Ya, gue berubah pikiran.
Gue nggak jadi jual.
Lo gak jadi jual boneka gitu?
Kan lu udah janji sama gua.
Gue minta maaf banget ya, Teo.
Gue gak jadi jual.
Nih, lo lihat.
Gue udah jauh-jauh ngambilin duit lo.
Perhatiin baik-baik lo cium.
Tetep gue gak jual, Theo.
lu bisa pake buat apa aja
Tetep gue gak jual, Theo.
Tetap gue gak jual.
Sorry, tapi gue gak jual.
Jadi lo gak mau ngerubah pikiran?
Kalau gua nggak bisa ngambil boneka itu dari lo secara baik-baik.
Gue akan ngambil boneka itu secara.
Ya secara gue.
Gue tanya sekali lagi sama lo baik-baik nih.
Ini uang 5 juta.
Udah gak mau, Theo.
gua gak mau
nah gitu dong juraga
jam tuh baru bener
Itu Mini Mina Jut.

Oke, oke.
Udah biarin. Jadi sekarang bagi tugas.
Aku bikin boneka plus cari bahan. Kamu cari cincinnya. Oke?
Tapi Mini lapar, juragan.
Kalau Mini lapar, nanti Mini gak punya kekuatan buat nyari cincinnya juragan.
Nih nih, tuh dua, tiga.
Makan di kantin puas, kerupuk bisa nambah.
Itu kan si Mini.
Kok tumben dia sendirian?
Hah, kebetulan banget nih.
Waduh, hebat juga nih cewek.
Rayuan maut gue udah gak mempan kayaknya sama dia.